Mulai Maret mendatang, pemerintah Kota Surabaya berencana akan memberlakukan zona parkir di 10 titik di wilayah Surabaya.
Namun sayangnya tarif yang dikenakan dinilai terlalu mahal.
Titik parkir zona dengan tarif lebih mahal terdapat di Taman Bungkul, Pasar Atom, Balai Kota, Tugu Pahlawan, Jembatan Merah, Jalan Tunjungan, Blauran, Embong Malang, Kertajaya, dan Keputran.
Kawasan itu dipilih karena padatnya jumlah kendaraan yang parkir di tepi jalan umum, sedangkan jumlah ketersediaan lahan tidak memenuhi.
Akibatnya sering terjadi kemacetan.
Sepeda motor yang parkir di 10 titik itu akan dikenai tarif Rp2.000 dari sebelumnya Rp1.000. Sementara mobil akan dikenai tarif Rp5.000 dari sebelumnya Rp3.000.
Sebelumnya, Dinas Perhubungan Surabaya sudah melakukan kajian akademis terkait rencana tersebut.
Pemerintah kota berharap ada penyebaran, ada distribusi parkir, tidak hanya melulu di kawasan itu.
Coba nanti agak sedikit menjauh sehingga tidak terlalu mahal nanti ya.
Yang di kawasan itu kita tetapkan mahal sehingga orang-orang itu bisa mau jalan lah.
Jadi bisa terdistribusi ke tempat yang lain.
Anda bayar berapa tadi parkirnya, Pak?
Mendapatkan uang kembalian dan karcis dari jukir.
Nah, fakta di lapangan menunjukkan para pengendara sepeda motor diharuskan membayar parkir senilai Rp2.000.
Di Jalan Belauran.
Padahal tarif tersebut akan diberlakukan pada bulan Maret.
Dalam karcis ini tertera dengan jelas bahwa sepeda motor dikenakan tarif Rp1.000 pun diperkuat dengan Perwali Kota Surabaya nomor 36 tahun 2005.
Diharapkan nantinya setelah diberlakukan tarif lebih mahal di 10 zona parkir di Surabaya tidak ada lagi jukir nakal dan liar.
Aturan zona parkir ini sudah diatur dalam Peraturan Daerah Kota Surabaya.
Surabaya Nomor 1 Tahun 2009 tentang penyelenggaraan perparkiran dan retribusi parkir.